Anggota jemaah calon haji kloter pertama.
Embarkasi Jakarta Selatan resmi diberangkatkan.
Dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur, Selasa malam.
Sebelumnya mereka sudah masuk asrama haji sejak Selasa,
Mei 2023 pukul 8 pagi.
Pesawat jemaah kloter 1 ini dijadwalkan terbang dari Bandara Soekarno-Hatta.
Pada pukul 00.30 waktu Indonesia Barat, 24 Mei 2025.
Seluruh anggota jemaah haji kloter pertama sudah diperiksa kesehatannya.
Mereka dinyatakan siap menjalani ibadah haji.
Sebagian besar anggota jemaah berusia lansia dengan usia tertua 82 tahun.
Sementara yang paling muda berusia 24 tahun.
Hari ini untuk gelombang pertama ya dari embarkasi.
Pondok Gede, kita akan memberangkatkan 385 jamaah.
Dari Jakarta Selatan.
Dan alhamdulillah tadi sudah dicek kesehatannya.
Dan juga semua sudah siap untuk diberangkatkan.
Kita ada jamaah tertua 82 tahun.
Untuk yang ini.
Kemudian yang terbunuh aja 24.
Tahun dan gelombang ini juga ada kloter ini.
Ada 14 yang akan menggunakan kursi roda.
Kuota jemaah calon haji termuda di kloter 1 embarkasi Jakarta Selatan.
Adalah Devi Kusumawardani.
Yang berusia 24 tahun.
Devi mengaku bersyukur bisa berangkat haji bersama kakak dan ibunya.
Orang tuanya sudah mendaftarkan dirinya berangkat haji.
Sejak ia masih duduk di bangku sekolah dasar.
Nggak pernah dilihat ya?
Karena waktu itu masa tunggunya itu kan.
Jadi ya awalnya biasa aja.
Cuman pas tahu sekitar 2 atau 3 bulan yang lalu itu.
Loh, tahun ini gitu.
Jadi agak takut, agak alhamdulillah juga.
Pemerintah mengangkat tema haji pada tahun 2023 ini adalah layanan haji ramah lansia.
Yang jumlahnya mencapai lebih dari
66 ribu orang. Kementerian
Agama pun membentuk struktur kabit khusus untuk melayani jemaah lansia.
Arief Kurniawan, Endra Rizaldi, Jakarta.